2 hari pasca OTT terhadap Kepala Lapas Sukamiskin, pengawasan di luar dan dalam lapas diperketat.
Pada Senin pagi hingga siang tidak ada kegiatan khusus yang dilakukan.
Bahkan pembongkaran saung-saung di dalam lapas pun belum dilakukan.
Tidak ada agenda khusus yang dilakukan di Lapas Sukamiskin pada Senin pagi hingga siang.
Kondisi di luar lapas cenderung lebih sepi dibandingkan hari biasanya.
Sejumlah pembesuk mengaku pengawasan lebih ketat dan dipersingkat untuk membesuk warga binaan.
Sebelumnya pada Minggu malam, Dirjen Pemasyarakatan mengatakan bahwa selain razia sejumlah barang yang tidak sesuai ketentuan dalam kamar sel,
Ditjenpas juga akan membongkar saung-saung yang dibuat para narapidana.
Dikonfirmasi terkait hal tersebut, pelaksana harian Kalapas Sukamiskin Alfi Zahrin Kimas mengatakan belum melakukan kegiatan pembongkaran.
Menurutnya, pembongkaran baru akan dilakukan jika sudah ada tempat besuk yang baru.
Pasalnya, saung-saung yang ada biasa digunakan untuk tempat berkunjung keluarga.
Yang bertemu dengan warga lapas.
Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly mengaku kecolongan atas temuan penyidik KPK di Lapas Sukamiskin Bandung akhir pekan lalu.
Politisi PDI Perjuangan itu menyebut bahwa pihaknya telah melakukan instruksi kepada petugas lapas untuk melakukan tugas sesuai SOP.
Kita terima itu. Sekarang saya sudah perintahkan dirjen. Kalau dirjennya lagi yang nanti yang keblinger ya.
Pastilah dia terbang lagi kan. Tidak mungkin lagi ke Kanwil lagi yang apa. Maka tugas ini saya sudah kasih beritahu kemarin kepada jajaran, hati-hati, inilah momen kita untuk bersih-bersih.
Dan jangan menjadi seperti keledai lagi.
Dulu kan narkoba, kita coba tekan, tekan, tekan terus.
Ya, yang ini barangkali kelupaan atau bagaimana.
Kita anggap sudah jalan seperti apanya.
Tapi ini betul-betul saya harus akui itu memalukan.
Dalam artian kebangetan banget nih gitu.
Betul kalau itu harus saya akui.
Saya akui ya, kebangetan.
Kita menuju Bandung, Jawa Barat.
Ulhak di sana, Zai, usai OTT di Lapas Sukamiskin.
Bagaimana aktivitas di lapas sejauh ini?
Kapan pembongkaran fasilitas premium termasuk saung-saung di lapas ini akan dilakukan?
Ya, baik, selamat sore Eva.
Saat ini situasi Lapas Sukamiskin yang terletak di Jalan AH Nasution, Kota Bandung saat ini bisa dilihat di belakang saya ini.
Kondisinya kondusif seperti biasa.
Bahkan cenderung sepi.
Berbeda dengan halnya pada hari kemarin.
Memang sangat ramai dari pagi sampai dengan malam hari.
Namun terkait dengan OTT atau operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK pada Sabtu dini hari lalu.
Saat ini kondisi Lapas Sukamiskin pada hari ini cenderung lebih sepi.
Namun juga tadi saya memantau ada sekitar tidak banyak pengunjung yang keluar masuk Lapas Sukamiskin.
Jika dibandingkan pada hari kemarin.
Dan informasi yang juga penting, Eva, malam tadi.
Ini Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kemenkumham RI.
Juga melakukan sidak sejumlah lapas dan rutan yang ada di Indonesia.
Termasuk juga Rutan Kebonwaru di Kota Bandung dan juga Lapas Sukamiskin kelas 1 Bandung ini.
Inspeksi dipimpin oleh Direktur Jenderal Pemasyarakatan Sri Puguh Budi Utami.
Yang juga didampingi oleh Kepala Kantor Wilayah Kemenkumham Jawa.

Selama kurang lebih 5 jam sidak ini dilakukan.
Banyak sekali hal yang dilakukan seperti adanya memeriksa seluruh kamar-kamar napi Lapas Sukamiskin yang jumlahnya lebih dari 500 kamar.
Dari sidak ke masing-masing kamar tersebut, Eva, banyak sekali barang-barang yang semestinya tidak boleh berada di dalam kamar sel.
Namun juga ditemukan seperti adanya dispenser, kemudian juga microwave, rice cooker, ada kulkas, ada AC, ada kloset duduk, kemudian juga ada kompor dan handphone.
Bahkan temuan tadi malam itu uang tunai sebesar 100 juta rupiah ditemukan dari sejumlah kamar.
Nah, barang-barang tersebut ini yang menjadi pertanyaan besar para wartawan yang sejak pagi sampai dengan saat ini meliput.
Jangankan tas begitu, jangankan kulkas bisa masuk ke dalam kamar begitu.
Ketika pengunjung akan membesuk keluarganya di dalam lapas ini hanya membawa dompet atau tas saja ini tidak boleh.
Harus disimpan di ruang tunggu.
Nah, ini dari mana barang-barang tersebut sebenarnya bisa berada di dalam Lapas Sukamiskin ini, Eva?
Dan tidak hanya itu, memang terkait dengan.
Saung-saung yang juga tidak fasilitas lainnya yang tidak hanya fasilitas di dalam kamar yang mewah begitu ya.
Ini juga nampaknya ada saung-saung yang sering kali digunakan sebagai tempat untuk kunjungan antara keluarga dengan napi begitu.
Tapi sejauh ini tadi sekitar pukul 3 sore, Kepala Divisi Pemasyarakatan Kemenkumham Jawa Barat yang saat ini menjabat, yang juga menjabat sebagai
dan saat ini saat ini saat ini
Lapas Sukamiskin, Alfi Zahrin Kiemas mengatakan sejauh ini saung-saung dalam Lapas Sukamiskin ini belum dibongkar, Eva.
Padahal janjinya Dirjen Pas berjanji akan membongkar saung-saung tersebut Senin ini.
Namun sampai sore hari ini belum dibongkar.
Belum dibongkarnya saung tersebut ini menurut Alfi karena belum ada tempat atau ruang pengganti dari saung tersebut.
Bahkan informasi yang beredar.
Selain juga digunakan untuk tempat pembesuk antara keluarga dengan narapidana.
Saung-saung tersebut kerap digunakan sebagai tempat untuk hura-hura para narapidana di Lapas Sukamiskin ini, Eva.
Ya, Zai, kalau Anda katakan tadi dari hasil sidak ditemukan beragam barang, kemudian ada barang berharga dan juga bahkan ada kulkas.
Pertanyaan wartawan, mengapa barang-barang itu bisa masuk?
Apa jawaban dari Kemenkumham sendiri?
Apa evaluasi yang akan dilakukan selain tentunya sudah mencopot Kalapas?
Apa yang akan dilakukan dan barang-barang itu nanti akan dibawa ke mana?
Iya, betul sekali Eva, ini yang menjadi pertanyaan besar para wartawan termasuk saya sendiri.
Karena memang barang-barang kulkas yang cukup besar, kemudian dispenser yang besar juga ini bisa masuk di dalam kamar mewah tersebut begitu ya.
Ketika ditanyakan kepada Dirjen Pas Sri Puguh Budi Utami malam tadi,
Budi Utami mengatakan bahwa ini masih didalami lebih lanjut.
Kenapa bisa sampai di dalam sel napi di Lapas Sukamiskin ini, Eva?
Namun Dirjenpas berjanji akan mengevaluasi pelayanan di lapas yang ada di seluruh Indonesia, termasuk juga rutan begitu.
Evaluasi tersebut di antaranya akan memberikan sejumlah sanksi kepada petinggi lapas yang jika benar-benar terbukti terlibat suap.
Atau terlibat menerima hadiah.
Hadiah terkait dengan adanya pemberian fasilitas dan keluar izin napi secara seenaknya begitu, Eva.
Selain ada evaluasi, Dirjen Pas melalui Kemenkumham juga ini mengaku berjanji akan meningkatkan pengawasan.
Kemudian juga akan meningkatkan pengawasan termasuk juga mental dan integritas masing-masing pimpinan lembaga yang ada di Indonesia.
Namun apakah ini benar-benar terjadi?
Sejauh ini memang pertanyaan wartawan juga, kalaupun memang Minggu malam ini sudah digeledah, sudah dikeluar-keluarkan.
Apakah seminggu kemudian atau kapan akan dipasang kembali begitu, Eva?
Ini pertanyaan besar juga.
Tapi barang-barang yang malam tadi dipertunjukkan kepada para wartawan juga.
Ini Dirjenpas mengaku barang-barang tersebut akan dikembalikan ke keluarganya masing-masing.
Ini yang menarik juga.
102 juta rupiah uang ditemukan.
Padahal sebenarnya di dalam lapas tidak boleh ada penggunaan uang atau cashless begitu, Eva.
Namun sejauh ini temuan uang tersebut ini tidak bisa dielakkan bahwa minimnya atau lalainya pengawasan di lembaga pemasyarakatan kelas 1 Sukamiskin Bandung ini betul-betul lalai.
Kelalaian ini juga diakui oleh Kepala Kantor Wilayah Kemenkumham Jawa Barat,

Yang menurutnya dirinya lalai bisa kecolongan adanya OTT yang dilakukan oleh KPK.
Kalau memang betul dirinya juga terlibat, maka dirinya siap dicopot dari jabatannya sebagai kantor wilayah Kemenkumham Jawa Barat ini, Eva.
Iya, karena memang sejatinya buat apa sebetulnya memiliki uang di dalam lapas?
Karena toh di dalam lapas itu tidak diperlukan uang untuk melakukan transaksi apa pun begitu.
Baik, kita akan kawal sama-sama Zai, seperti apa nanti ke depannya setelah sidak, apakah kemudian barang-barang ini tidak akan masuk kembali.
Kita akan lihat di masa depan apakah ini benar-benar lapas benar-benar bersih dari fasilitas mewah.
Untuk sementara, Zai Ul Haq melaporkan langsung dari depan Lapas Sukamiskin. Terima kasih.